Kenapa ibu belum tidur?
Ini sudah sangat larut, Bu.
Dari mana saja kamu, Sembara?
Kenapa kamu baru pulang?
Ada urusan penting yang harus aku selesaikan, Bu.
Urusan penting apa?
Mereka berdua dari tadi ngomong apa toh?
Aku perhatikan mereka berdua itu diam saja.
Sepertinya ada yang aneh nih sama mereka.
Jangan menangis, Farida.
Aku sudah tidak kuat lagi menghadapi cobaan seberat ini, Sembara.
Rasanya sulit untuk aku hadapi sendirian, Sembara.
Bantu aku, Sembara.
Apa yang bisa aku bantu, Farida?
Tolong bawa aku pergi.
Bawa aku pergi sejauh mungkin, Sembara.
Agar aku bisa mewujudkan impianku.
Untuk selalu mencintaimu, Sembara.
Izinkan aku untuk menjadi satu-satunya di hatimu, Sembara.
Aku tidak bisa melakukan itu.
Jika saja aku bukan orang yang bermoral.
Sudah pasti dengan senang hati aku akan melakukan.
Melakukannya.
Jika saja aku tidak punya kewajiban untuk menjaga kehormatan ibuku.
Dengan senang hati aku akan mengikuti semua keinginanmu.
Tapi maafkan aku, Farida.
Aku akan menjadi orang yang sangat zolim.
Jika aku melakukan itu semua.
Aku tidak bisa.
Selamat kamu berhasil mempermalukanku.
Kamu berhasil membuat aku menjadi wanita murahan di hadapanmu, Sembara.
Lepaskan aku, Sembara.
Dengarkan dulu penjelasanku.
Ada bahaya yang sedang mengancammu.
Bahaya apa, Sembara?
Aku tidak bisa mengatakannya.
Pakailah ini, Farida.
Ikatkan di pinggangmu.
Jangan pernah dilepas walaupun kau sedang mandi ataupun tidur.
Aku membuat penangkal bala ini dengan susah payah.
Semoga Allah selalu melindungimu.
Untuk apa kamu memperdulikanku, Sembara?
Aku ini bukan siapa-siapa kamu.
Untuk apa kamu perdulikan keselamatanku?
Tolong kamu jangan salah paham.
Justru sebaliknya, Sembara.
Aku jadi tahu siapa kamu.
Kamu tidak lebih dari seorang pengecut.
Bahaya sedang mengancammu.
Biarlah bahaya itu menghancurkan diriku, Sembara.
Telah mencintai laki-laki pengecut sepertimu.
Kalian kenapa toh?
Kok Farida jadi menangis gitu?
Sakit, Yung.
Diam, diam.
Iya, Biyung.
Harta ya.
Sudah jauh lebih baik.
Sekarang sudah bisa digerakkan.
Itu semua karena siluman jelek itu.
Aku pasti akan membalasnya.
Kamu itu tidak boleh balas dendam pada Badrika.
Ya itu kan jahat.
Kalau Biung bilang jangan ya jangan.
Yang kita harus lakukan itu adalah.
Menggagalkan pernikahannya Badrika dan Sekar.
Mereka tidak boleh sampai menikah.
Tapi kenapa, Biung?
Karena Sekar Ayu itu tidak benar-benar mencintai Badrika.
Dia hanya ingin memanfaatkan saja.
Cinta itu apa sih, Biung?
Kamu ini jadi banyak tanya ya.
Cinta itu adalah kasih sayang.
Sama seperti Biung menyayangi kamu.
Mardika juga menyayangi Biung.
Ya kan, Biung?
Andai saja kamu tahu siapa Mahardika sebenarnya.
Kamu pasti akan bertekuk lutut di kakiku.
Dan memohon cintaku.
Suruh Genta di mana kamu?
Saya tidak mau tahu.
Kamu harus habisi Sembara.
Untuk itu aku minta 500 kepeng, Bu Rosmina.
Apa kamu bilang 500 kepeng?
Kamu mau memeras saya?
Kita butuh jawara-jawara nomor satu yang benar-benar hebat.
Setidaknya tiga orang.
Mereka kita bayar mahal, Bu Rosmina.
Kenapa kamu butuh bantuan orang lain?
Memangnya kamu ini tidak sanggup?
Sembara itu bukan orang sembarangan, Bu Rasmina.
Ibu tahu sendiri empat orang anak buahku tidak ada apa-apanya buat.
Bara. Baiklah. Ini saya berikan boneka.
Tapi separuh dulu. Sisanya nanti. Ayo.
Diterima. Sayang, sayangku.
Jangan marah-marah terus, sayang.
Kau pendusta, Kakak.
Katanya kamu mencintai aku.
Kakang membiarkan Arimbi dan kera kecil itu pergi begitu saja.
Seharusnya Kakang tangkap mereka.
Sayang, aku juga ingin menangkap mereka.
Tapi mereka selalu saja memperdayai aku, sayang.
Kau terlalu banyak berbohong, Kakang.

kau terlalu banyak berbohong kakak
Kakang itu masih mencintai Arimbi.
Aku tuh tidak berbohong.
Hanya kamu cintaku satu-satunya, sayang.
Kalau begitu, buktikan.
Kakang tangkap Arimbi dan serahkan dia kepada Buto Ireng.
Biarkan Arimbi menjadi santapan.
Kalau Kakang tidak sanggup.
Biarkan aku sendiri yang melakukannya.
Kamu mau ke mana sayang?
Deritanya tiada berakhir.
Sudah lama tidak bertemu denganku, Bahula.
Sekarang ayo, mau apa kamu?
Aku sudah mengetahui bahwa sejak lama kau mencintai Arimbi.
Tapi cintamu tidak pernah terbalas.
Ma, jika kamu datang hanya untuk membicarakan Arim.
Sebaiknya kamu saja.
Jangan ganggu aku.
Aku datang untuk mengajakmu bekerja sama, Bahula.
Aku tidak tertarik Sekar Ayu.
Tunggu dulu, Baul.
Aku pastikan sekali ini.
Kau akan mendapatkan Arimbi.
Percayalah padaku, Bahula.
Kenapa ibu belum tidur?
Ini sudah sangat larut, Bu.
Dari mana saja kamu, Sembara?
Kenapa kamu baru pulang?
Ada urusan penting yang harus aku selesaikan, Bu.
Urusan penting.
Sampai kamu pulang larut seperti ini?
Kamu bertemu Farida.
Ibu pasti benar.
Aku harus menemui Farida karena.
Hanya karena seorang gadis.
Kamu mengingkari janji kamu pada ibu kamu sendiri.
Hanya demi seorang gadis kamu tega mempertaruhkan keselamatan ibu.
Yang hampir mati di tangan tukang pukul Mbak Rosmina.
Budenya Farida tadi ke sini.
Dia mencari Farida.
Dan dia menuduhmu.
Membawa lari ponakannya.
Untung tadi ada Lindu Aji yang menyelamatkan ibu.
Kenapa, Sembara, kenapa?
Kamu mengingkari janji kamu.
Kenapa
Apa bagimu Farida itu lebih penting daripada ibumu sendiri?
Aku tidak pernah mengingkari janjiku kepada ibu.
Lalu untuk apa kamu menemui Farida?
Sembara jawab, Ibu.
Aku ingin sekali mengatakannya kepada ibu.
Untuk saat ini aku belum bisa, Bu.